Bakal calon wakil presiden Joko Widodo, yakni Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Senin siang melakukan ziarah politik ke sejumlah pesantren di Jombang.
Salah satunya ke pusara pendiri Nahdlatul Ulama.
Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari di Pondok Pesantren Tebu Ireng.
Sementara di Jember, ratusan relawan Prabowo dan Sandiaga Uno.
Meresmikan Rumah Juang sebagai tempat pemenangan.
Setibanya di Pondok Pesantren Tebu Ireng, Kecamatan Diwek, Jombang.
Kiai Haji Ma'ruf Amin langsung menuju komplek pemakaman pesantren dan berziarah.
Dengan melantunkan tahlil di hadapan pusara pendiri NU.
Hadratus Sheikh Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Selain itu juga mendoakan mantan Presiden keempat Republik Indonesia.
Yakni Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gusdur.
Ma'ruf Amin mengatakan bahwa tujuan ke sejumlah pesantren ini.
Untuk berdoa atas pencalonannya sebagai wakil presiden.
dia juga menjadi wakil presiden dalam pilpres dua ribu sembilan belas mendatang
Selain itu, dirinya juga tengah mengenang masa lalunya.
Saat menjadi santri di Pondok Pesantren Tebu Ireng. Saya sekarang, saya kiai, saya santri. Ketika saya sekarang sudah jadi calon wakil presiden, saya harus kembali ke tempat di mana saya dididik. Tebu Ireng ini saya dulu.
Selain mendatangi pesantren Tebuireng,
Ma'ruf Amin melanjutkan ziarah politiknya.
Ke sejumlah pondok pesantren di Jombang.
Yakni Mambaul Arif Denanyar.
Serta Ponpes Bahrul Ulum Tambak Beras.
Di Jember, tim relawan bakal calon presiden.
Dan Wakil Presiden Prabowo Subianto.
Sandiaga Uno meresmikan Rumah Juang.
Di Jalan Gajah Mada, Kecamatan Kaliwates, Kabupaten Jember.
Selain peresmian, tim relawan juga membuka pendaftaran.
Bagi masyarakat luas untuk mendaftar.
Sebagai tim relawan Prabowo Sandi.
Pada Pilpres 2019 mendatang.
Masing-masing relawan memiliki alasan beragam.
Untuk bergabung mendukung Prabowo Sandi.
Salah satunya berharap adanya perubahan ekonomi dan sosial.
Rumah Juang Tim Prabowo Sandi.
Tidak hanya sebagai sarana pendulang suara.
Dalam pilpres mendatang.
Tapi juga menjadi tempat aspirasi bagi warga masyarakat.
Rumah Juang ini kita ingin menyamakan satu persepsi.
Khususnya anak-anak muda dan.

Yang saat ini mereka
kita ingin menjaga kemampuan mereka
kita ingin menjaga kemampuan mereka

tidak terikut sertakan dalam sebuah

Pagelaran politik ini.
Khususnya anak-anak muda, hanya selama ini.
Hanya menjadi penambah suara saja.
Selain di Jember, pendirian Rumah Juang ini.
Juga akan didirikan di sejumlah kota.
Di Jawa Timur untuk memperkuat tim.
Pemenangan relawan Prabowo Sandi.
pada pemilihan presiden dua ribu sembilan belas